Kian panasnya polemik perubahan izin Freeport Indonesia dari KK menjadi IUPK yang berujung pada saling lempar wacana arbitrase.
Antara pemerintah versus perusahaan yang sudah beroperasi di Indonesia selama hampir setengah abad ini.
Dinilai pengamat sebagai hal yang bisa menjadi kerugian tersendiri bagi Freeport Indonesia.
Ahmad Redi, pengamat hukum sumber daya alam yang juga aktif mengajar Universitas Tarumanegara menyebutkan,
Bahwa pihak Freeport terlihat belum rela status operasinya berubah.
Ia menilai rencana PT Freeport Indonesia membawa kasus sengketa perubahan status operasi ke Mahkamah Arbitrase Internasional.
Justru bisa menjadi bumerang bagi Freeport Indonesia. Tapi di sisi lain sebenarnya posisi pemerintah untuk kemudian menggugat balik Freeport dimungkinkan. Karena banyak potensi pelanggaran yang dilakukan oleh Freeport. Misalnya Freeport dikenai kewajiban divestasi saham.
Sesuai dengan pasal 24 di kontrak karya itu tidak dilakukan gitu kan, hanya 9,36%. Kemudian juga kewajiban membangun pabrik biji juga tidak dilakukan, itu ada di pasal 10 kontrak karya.
Kemudian kewajiban untuk menaati peraturan dari waktu ke waktu sesuai dengan pasal 23 ayat 2 kontrak karya juga tidak dilakukan.
Artinya itu beberapa hal yang kemudian menjadi dalil bagi pemerintah untuk kemudian justru menggugat balik Freeport.